Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menjamin keamanan tamu undangan dan masyarakat saat acara ngunduh mantu Presiden Joko Widodo yang digelar di Solo pada Minggu esok.
Setelah menggelar acara ijab kabul di Yogyakarta, pasangan Kaesang Erina Minggu pagi akan mengikuti rangkaian selanjutnya, yaitu ngunduh mantu di rumah dinas Wali Kota Solo, Loji Gandrung.
Kedua mempelai dan keluarga akan menjalani kirap kereta dari Loji Gandrung menuju Puro Mangkunegaran untuk acara resepsi atau tasyakuran.
Perjalanan kirap kereta akan melewati jalur kegiatan masyarakat pada Minggu pagi, yaitu Car Free Day.
Di mana petugas gabungan pun disiagakan untuk mengawal dan mengamankan iring-iringan kereta kuda.
Sekitar 3.000 tamu undangan akan hadir di Solo.
Panitia telah menyiapkan 35 kereta kuda serta 400 becak untuk mengangkut tamu undangan.
Jajaran Polda Jawa Tengah telah menyiapkan kegiatan baik itu mulai pengawalan, kemudian rolahir.
Berikut kegiatan-kegiatan yang
Lainnya. Saya sebagai Kapolda menghimbau kepada masyarakat untuk ikut serta dalam rangka menjaga situasi wilayah kita.
Prinsip bahwa kita menjadi tuan rumah yang baik, secara umum tidak ada kejadian yang menonjol di wilayah kita.
Dan petugas kepolisian berikut keamanan yang lainnya telah siap memberikan jaminan keamanan sehingga kegiatan di wilayah Solo berjalan sebagaimana biasa.